Dari Fikri bukan ya?
Betul saya bicara dengan Mbak Aurel Puri?
Mbak, boleh minta waktunya sebentar?
Mbak berkesempatan mendapatkan.
Dan free biaya administrasi 2 tahun.
Oh, enggak, Mbak.
Gak salah kok.
Mas, maaf saya nggak tertarik, Man. Ya.
Ke Entikong. Karena gue tuh penasaran banget.
Pengen lihat kayak apa sih?
Perbatasan yang baru.
Direnovasi. Karena kan selama ini tuh.
Gue cuman lihat cuman dari fotonya doang.
Nggak pernah lihat langsung.
Dan gue tuh setuju banget kenapa.
Perbatasan negara direnovasi? Karena
Menurut gue, perbatasan negara itu
Adalah wajah pertama dari negara.
Tersebut. Kalian setuju?
Gak sih sama Puri?
Nah, kalian tetap ikutin Puri.
Karena Puri bakalan kasih informasi.
Yang informatif tentunya.
Dan juga referensi-referensi buat kalian.
Ikutin terus ya.
itu vikri bukannya

Itu Fikri bukan ya? Eh, Mas, Mas.